Gue ke dalam dulu ya.
Kok sepertinya ada yang aneh ya?
Ya udah, mungkin Talita sama keluarganya lagi jalan-jalan kali.
Ngapain dipusingin sih?
Ya tapi kalau misalkan memang Nontalita dan keluarganya jalan-jalan.
Mereka tuh pergi dari sore loh, Raka.
Pasti kan mereka udah nyalain lampu supaya kalau malam kelihatan terang dan kelihatan kayak ada orang di rumahnya.
Tapi lampunya tuh mati sampai sekarang.
Mungkin mereka lupa kali.
Enggak lah, mereka nggak biasanya lupa kok.
Apa mungkin mereka ke rumahnya Mas Sakti ya?
Ya mungkin ke rumah Sakti kali.
Kan Talita udah mau nikah sama Sakti, ya kan?
Kok perasaan aku nggak tenang ya?
Sepertinya ada yang gak beres sama Nontalita.
Aku harus ke rumah Sakti dan mastiin kalau Nontalita itu baik-baik aja di sana.
Nontalita ada di sini, Mas.
Mungkin mereka lagi sibuk nyiapin pernikahan aku sama Talita kali.
Mas beli makanan.
Ya maklum lah.
Namanya juga tinggal sendirian.
Kok banyak sekali, Mas?
Kamu kayak nggak tahu.
Ini aja belum sama hidangan penutupnya loh.
Aku ke dalam dulu ya.
Cari pertolongan sebentar.
Mau nolongin kita, Papa. Ayo nolongin kita. Kita bisa keluar dari sini. Waduh, I nggak tahan bener-bener. I nggak tahan tuh kamar mandi penuh disemprot-semprot wangi-wangi. Ayo nolongin kita.
Aku bawain makanan buat kamu.
Kalian jangan pernah berusaha untuk kabur ya.
Aku sudah suruh orang untuk jaga rumah ini sangat ketat.
Kalian tahu kan konsekuensinya?
Ini kita tunggu.
Raka, Raka bangun, Raka, gawat, Raka.
Aku nggak tahu apa yang terjadi.
Tapi Nontalita disekap di rumahnya.
Di rumahnya Sakti, Satria.
eh gue mau bantu bantu dulu
Aku berubah pikiran.
Pernikahan kita akan dipercepat.
Kamu cobain ya gaun pengantin kamu.
Tidur yang nyenyak ya, Tak.
Biar besok kamu kelihatan cantik sekali.
Om sama tante juga ya.
Istirahat ya, Om.
Biar besok Om sama Tante kelihatan segar.
Waktu dampingin putri tante di pelaminan nanti.
My God, dia benar-benar crazy, Talita. Dia
Jalan, jalan, jalan, jalan.
Satria, tunggu, tunggu.
bawa kemana lagi
Iya.
kamu ada disana
Dia.
Selalu aja menghalangi urusan aku dengan Talita.